Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan, dan permusyawaratan.
Peristiwa ini terjadi saat demo menolak Omnibus Law yang dilakukan oleh mahasiswa.
Di depan kantor DPRD Kobar pada hari Senin siang kemarin.
Para demonstran yang diterima masuk halaman kantor DPRD diajak melafalkan butir-butir Pancasila.
Oleh Wakil Ketua 2 DPRD Kota Waringin Barat, Bambang Suherman.
Namun suasana mendadak riuh ketika dirinya salah menyebut sila keempat Pancasila.
ini sebenarnya bukan dewan perwakilan rakyat jatuhnya
Ya, memang bukan Dewan Perwakilan Rakyat, tapi Dewan Pengkhianat Rakyat.
Sementara itu Bambang Suherman mengatakan itu kesalahan pribadi karena ada jeda dalam melafalkannya.
Ia minta maaf karena dirinya juga manusia biasa.
Klarifikasi terkait masalah tadi disampaikan Butir Pancasila yang keempat.
Itu memang kesalahan saya pribadi karena untuk menjedaknya.
Saya baca semuanya.
Jadi mohon maaf, namanya kami manusia sebagai makhluk yang tidak sempurna.
Tapi bukan maksud kami tadi untuk membuat guyonan, tidak.
Tadi untuk menjedaknya agak kurang pas, kami ulang.
Terima kasih. Ini.
Sementara itu aksi berlangsung lancar dan aman.
Dan mendapat pengawalan ketat dari Polres Kota Waringin Barat.
Samsudinor, Kabupaten Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.